Pusat perbelanjaan seperti pasar tradisional ataupun mal.
Merupakan salah satu lokasi yang sering dikunjungi masyarakat.
Sehingga potensi penularan bisa terjadi di mana saja, bahkan pusat perbelanjaan sekalipun.
Puluhan orang ataupun ratusan orang berpotensi berada di lokasi tersebut.
Lalu seperti apa untuk menghindari penularan COVID-19?
Terutama di pusat perbelanjaan seperti mal ataupun pasar tradisional.
Di mana lokasi tersebut merupakan tempat yang sangat dibutuhkan masyarakat.
Untuk mengelaborasi hal tersebut dalam segmen Dokter Menjawab kali ini,
Sudah bergabung dengan kami melalui sambungan Zoom.
Dr. Debrina Dewi Lumanau, dokter relawan COVID-19.
Apa kabar dokter?
Baik, baik, sehat. Baik.
Nah dokter, ini langsung saja, gimana sih caranya supaya kita itu terhindar dari paparan COVID-19?
Saat kita berada di pusat perbelanjaan.
Baik pasar tradisional, mall atau mungkin scope yang lebih kecil ini minimarket.
Oke Mbak, jadi pertanyaan pertama yang harus ditanya atau dikaji ulang dulu oleh semua orang.
Yang mau ke mana pun itu gitu ya.
Dari pasar, supermarket, atau mau ke mall atau bahkan minimarket pun.
Itu sebenarnya butuh nggak sih kita keluar rumah?
Karena ke mana pun kita pergi untuk alasan apa pun.
Ketika kita keluar dan bertemu dengan lebih banyak orang.
Dan kita terjebak dalam suatu kerumunan.
Kita meresikokan diri kita untuk terkena paparan.
Kita tahu sendiri di Jakarta atau saya bilang sebenarnya di seluruh Indonesia gitu ya.
Anggap saja ini udah zona merah semuanya.
Jadi dengan kita ketemu banyak orang,
Kita sebenarnya memaparkan diri kita.
Tanpa kita ketahui.
karena banyak orang yang asal asal kita ketahui itu
Tidak ada gejala sama sekali yang menderita COVID-19.
Ini. Jadi pertanyaan pertama harus yang dijawab itu dulu.
Perlu keluar nggak?
Artinya kalau memang tidak begitu urgent, kita bisa memanfaatkan aplikasi berbelanja yang saat ini sudah ada.
Karena itu bisa melindungi kita begitu ya dokter ya.
Nah, kalau misalkan saat ini berada di pasar tradisional itu kan memang masih menggunakan uang tunai itu, dokter.
Banyak masyarakat yang akhirnya berpikir dengan menggunakan sarung tangan itu sudah cukup untuk melindungi mereka dari paparan COVID-19.
Apakah memang begitu efektif?
Tidak, Mbak. Karena gini, esensinya adalah.
Ketika kita pakai, misalkan saya pakai sarung tangan, saya berbelanja, terus memegang uang atau barang-barang yang di pasar itu kan kalau di pasar belanja lihat-lihat dulu kan.
Itu pegang-pegang dan saya pegang uang lagi dan saya pegang lagi barang yang sudah dipegang beberapa orang lainnya sebelumnya.
Mungkin saja saya akan tertular lewat situ gitu kan.
Jadi esensinya bukan di sarung tangan, tapi bagaimana kita menjaga supaya tangan kita tetap bersih.
Yang saya rekomendasikan ya pakai hand sanitizer sebenarnya.
Bawa hand sanitizer.
Mana-mana.
Artinya ketika kita mau berbelanja pun memang yang seperti tadi dokter sampaikan, barang-barang yang kita ingin beli itu bisa jadi sudah dipegang oleh beberapa orang. Bisa terjadi penularan akan terjadi di situ, begitu dokter ya?
60%. Jadi nggak semua hand sanitizer sebenarnya efektif untuk membunuh.
Mikroorganisme seperti yang kita harapkan.
Jadi harus agak teliti juga pilih hand sanitizer.
Oh ya, berarti kita harus teliti.
Yang kita gunakan. Nah, kalau kita melihat
Saat ini pusat perbelanjaan kan juga sudah mulai.
Ramai pengunjung begitu. Mungkin.
Ada beberapa pusat perbelanjaan.
Yang di mana protokol kesehatannya.
Mungkin tidak begitu ketat sehingga terjadi.
Kerumunan, kemudian antreannya juga.
Masih mengular. Nah, itu apa yang harus kita
Intinya 3M itu.
Ya, di satu sisi kita.
Nggak boleh melupakan 3M, di sisi lain kita ini.
Cuma manusia yang punya.
Banyak kelalaian, yang punya banyak.
Kelengahan. Dan kita sebagai manusia yang makhluk.
Sosial yang secara manusiawi itu.
Kita pengen berinteraksi sama orang. Jadi.
Untuk menjaga jarak itu.
Jujur aja itu mungkin bukan sesuatu yang
Manusiawi gitu ya. Kita perlu interaksi.
Secara manusia gitu kan. Tapi.
Kalau misalkan kita melihat ada
Yang lagi lalai, lagi lengah.
Yang ngantrinya terlalu berdekatan.
Atau nggak pakai masker atau.
Maskernya cara pakainya salah.
Sebagai kita yang mungkin.
Lebih paham dan lebih ingat.
Kita bisa mengingatkan karena itulah.
Yang menurut saya dituntut.
Dari suatu pandemik ini. Gimana kita
Bisa saling jaga sesama, bukan cuma.
Kita menjaga diri, tapi kita jaga sesama karena.
Dengan jaga sesama kita jaga diri kita juga.
Artinya memang kita harus.
Peduli terhadap orang lain begitu, mungkin saling.
Mengingatkan di sini dalam artian kita peduli juga ya.
Terhadap orang lain tersebut gitu ya dokter?
Nah, lantas apa yang bisa
Atau saran-saran yang bisa diberikan kepada
Masyarakat saat berada di pusat-pusat keramaian.
Atau pusat-pusat perbelanjaan?
Saran saya dari awal pandemik.
Sampai sekarang tuh nggak pernah berubah karena.
Dari semua penelitian yang ada.
Yang paling terbukti untuk.
Itu pakai masker, jaga jarak, dan.
Menjaga kebersihan gitu ya. Dan
Ini adalah sebenarnya praktis.
Kesehatan yang bisa.
Diaplikasikan bahkan setelah pandemik.
Dengan kita pakai masker, dengan kita.
Menjaga jarak itu.
Sebenarnya dan kita sering-sering cuci tangan.
Kita menghindarkan diri kita.
Dari penyakit yang banyak banget.
Gitu loh, nggak cuma COVID-19 aja.
Ya, memang artinya we are not safe.
Perbincangan ini bisa mengingatkan.
Kembali masyarakat untuk lebih disiplin lagi.
Dalam menerapkan protokol kesehatan.
Di tengah kondisi pandemi saat ini. Baik.
Dr. Debrina, terima kasih sudah bergabung bersama kami di
Dan pemirsa, kesehatan adalah
Hal yang tak ternilai karena itu.
Ingatlah pesan ibu 3M.
Memakai masker, menjaga jarak.
Menghindari kerumunan dan mencuci tangan.
Dengan sabun di air mengalir.
Agar ibu dan keluarga yang kita cintai.
Tetap sehat walafiat, jangan jadi.
Korban kelalaian kita. Demikian.
Segmen Dokter Menjawab kali ini saya Diana Dwika.
Undur diri, terima kasih. Sampai jumpa.